Jelasin. Iya, benar. Pokoknya nyababe.
Semuanya kudu siap-siap.
Bentar lagi kampung kita mau.
Yang namanya kontes pemilihan Raja.

hah lu mak swalu swalu mulu

lu kagak tau apa ya digang dangdutin siapa yang megang goyang dangdut
Mana? Coba. Tuh, makan lo, makan lo.
mbak bellu naksir ke gua gara gara dulu gua mah juara penari cheaters
Bangun, bangun, bangun. Hei, hei.
Goyang ntar mati.
lo yang pantes tuh orang keeder tau gak
Amat ya. Segala gua ditantangin lagi. Mana ngajak goyang dangdut lagi. Hah, gua takut apa? Ya, Mak. Slowly, slowly, Mak. Ah.
Goyang dangdut di situ.
Segitunya. Ya iya ya.
Yang megang goyang dangdut? Siapa? Nyak lu. Ah, dan
Lu tahu aja nih ya, babe lu naksir ke
Gua gara-gara dulu gua mah.
Dah lo, Be. Lagian.
Pak Gino, Jul, Poela sedikit membagi ilmu.
Kata Menir Kriwil, kalau megang mic jangan sampai kepala-palanya kita pegang.
Itu sensitif katanya, Bang.
Lain sama gua.
Gua kalau dari Menir Kribo.
Kalau mic jangan dipegang.
Kata lalap kali ya.
Enggak, sebelum megang palanya kita megang badannya dulu.
Iya, nyanyi lebih enak.
Kunir Kriwil tuh yang rambutnya kayak mie.
Ah, udah terang-terangan lagi ngelawan.
Mesra-mesraan.
Dumpang, dumpang, dumpang.
Dut, dut, dut.
Gue juga bisa.